Kamera pengawas milik sebuah pabrik pengolahan kayu di Desa Bulu Kandang, Kecamatan Prigen, Pasuruan.
Merekam momen truk tronton pengangkut kayu Sonokeling berjalan mundur dan terperosok ke sungai pada Rabu pagi.
Sopir truk berhasil menyelamatkan diri setelah melompat dari dalam kendaraan.
Truk lalu terguling sehingga muatan kayu berhamburan ke sungai.
Sedangkan pintu gerbang pabrik jebol akibat dihantam truk.
Saksi menyebut kejadian ini bermula ketika truk yang dikemudikan warga Desa Kacang, Kecamatan Modo, Kabupaten Lamongan ini.
Mogok ketika akan menurunkan muatan di pabrik.
Saat truk tronton ditarik oleh truk lain, tiba-tiba bumper depan truk tronton terlepas dari badan truk.
Akibatnya, truk meluncur mundur tanpa terkendali.
Diduga banyaknya muatan kayu ditambah kondisi jalan pabrik yang menurun.
Membuat laju truk tidak bisa dihentikan.
Polisi berencana mendatangkan alat berat dari Surabaya.
Untuk mengangkat dan memindahkan truk.
Di Sidoarjo, kamera warga merekam minibus hanyut dan tenggelam di sungai Jalan Raya Balong Bendo pada Senin malam.
Pemilik kendaraan dilaporkan selamat dan hanya menderita luka ringan.
Rabu siang polisi mengerahkan mobil derek untuk menarik minibus dari dasar sungai.
Upaya penarikan kendaraan memakan waktu lebih dari 6 jam.
Derasnya arus sungai dan beban minibus sempat membuat tali penarik derek ke minibus putus.
Sehingga menghambat upaya penarikan.
Dari pemeriksaan saksi, Kanit Gakum Satlantas Polresta Sidoarjo menyatakan,
Peristiwa ini terjadi akibat pengemudi hilang kendali saat akan menyalip truk dari sebelah kiri.
Mobil lantas oleng dan terjun ke sungai.
Tim Liputan CNN Indonesia.